Mereka tidak akan mengejar kita lagi sampai di sini.
Kita harus ke desa Karangmangu.
Apa? Kamu sudah gila ya, Bara?
Tadi itu kita hampir mati.
Dikejar-kejar sama mereka.
Nanti malam bulan purnama.
Manusia harimau itu pasti berubah wujudnya.
Kasian warga kampung itu, Sir.
Mereka dalam bahaya.
Kamu itu terlalu baik ya, Bara.
Kalau mereka ngejar-ngejar kita lagi,
Biar aku yang menghadapinya.
Kamu pulang saja.
Kamu kan masih punya hutang sama aku.
Kamu belum kasih tahu.
Siapa yang menjadi harimau jadi-jadian.
Kalau menurut saya, Juragan.
Lebih baik pernikahan Den Mardian itu dipercepat dengan Farida.
Saya juga lihat Den Mardian sudah tidak tahan pengen menikahi Farida.
Kalau saya sih bagaimana bapaknya saja, Rosmina.
Saya khawatir dengan Sembara, Mbak Yu.
Nanti Sembara melakukan hal-hal yang tidak diinginkan pada Farida.
Ada apa dengan anak itu?
Dia itu kan tergila-gila pada Farida.
Saya takut nanti terjadi apa-apa dengan Farida.
Sembara itu kan hanya anak kampung, Juragan.
Dia ndak punya pendidikan sama sekali.
Beda dengan Den Mardian yang mempunyai pendidikan sangat tinggi, Juragan.
Saya benar-benar khawatir.
Nanti kalau Sembara menculik Farida.
dia akan mencuri farida
Dan melakukan hal-hal yang tidak diinginkan loh.
Bagaimana ini, Pak?
Mardian bisa kecewa kalau tidak sampai menikah dengan Farida.
Leres, Mbakyu.
Den Mardian itu sangat mencintai Farida.
Jadi tidak ada hal yang harus menghalangi pernikahan ini.
Kita harus mensegerakan pernikahan ini, Den.
Kita adakan 5 hari lagi pernikahan Farida dan Mardian.
5 hari lagi.
Itu sangat cepat sekali, nggih, Juragan.
Saya sih setuju.
Kalau 5 hari lagi.
Sekarang desa kita.
Sedang diincar oleh harimau jadi-jadian.
Bahkan makhluk setan itu.
Tapi kita tidak boleh diam.
Kita lawan dia.
Kita sendiri yang menentukan.
Tangkap.
harimau jadi jadian itu
Bang.
Habisi iblis itu.
Tangkap harimau jadi-jadian itu.
Dan untuk siapa pun yang berhasil menangkap harimau jadi-jadian itu,
harimau jadi jadian itu
Aku akan memberikan sawah.
5 bau sebagai hadiahnya.
Mulai malam ini.
Kita perketat penjagaan di desa.
Kita.
kita akan menangkap harimau
Dan untuk siapa pun yang mencurigakan.

Terutama orang asing.
Kalau perlu kita bunuh.
Tai ya. Aku tahu kamu cuma tipuan.
Kamu tidak melakukan apa pun terhadapku.
Tak iu ya. Huh, apa yang kamu lakukan?
Aku tidak takut padamu.
Aduh gawat, Kliwon tidak bisa ke api.
Bara, itu yang berjaga-jaga banyak sekali, Bara.
Sepertinya satu kampung itu.
Kalau kita sampai ketahuan mereka, urusan kita bisa berantakan, Sir.
Iyo, tapi bagaimana caranya? Itu banyak loh.
Ah, Sir, aku tahu jalan lewat pinggir.
Aku yakin di sana pasti penjagaannya lebih longgar.
Hei, kalian semua.
Kalau kita bergerombol seperti ini,
Kita tidak akan bisa menemukan harimau jadi-jadian itu.
Lebih baik kalian semua bagi dua.
Jaga di pintu utara dan di pintu selatan, biar aku sendiri di sini.
Aden sendirian, Den, di sini, Den.
Jangan, Den. Terlalu berbahaya.
Hei, aku paling tidak suka dibantah.
Sudah, kalian semua tenang.
Aku tidak apa-apa di sini sendiri.
Selama ada ini, tidak akan ada yang berani melawanku.

Ketiwasan. Kita terlambat, Sir. Harimau itu pasti sudah
Makan korban. Kita harus menangkap harimau itu.
Iya. Aduh, ditinggal. Bara. Aduh, Masya Allah. Aduh, bara, bara.